Saudara, seorang anak perempuan berusia 12 tahun di Buton Tengah, Sulawesi Tenggara.
Diterkam buaya hingga menghilang ke dalam air kali.
Korban diterkam buaya saat melintasi Kali Kalelehan usai mengambil pisang di kebunnya.
Peristiwa ini, saudara, terjadi pada Jumat lalu.
Korban bersama dengan ibu dan anak laki-lakinya pergi ke kebun yang jaraknya sekitar 5 km.
Dari rumah untuk mengambil buah pisang, saudara.
Ketiganya berjalan kaki dengan menyeberangi Sungai Kaleleha usai mengambil pisang.
Korban yang berada di depan ibunya tiba-tiba diterkam dan langsung ditarik seekor buaya.
Tim SAR yang mendapatkan laporan hingga kini masih melakukan pencarian korban.
Setelah mengambil pisang di kebun, kakak laki-laki mengantar pisang tersebut ke rumah mereka.
Sekitar pukul 13.00, korban bersama ibunya hendak kembali ke rumah dengan membawa pisang.
Saat melintasi sungai, tiba-tiba korban diterkam oleh seekor buaya.